Sejumlah jalan-jalan di ibu kota akan berbayar menggunakan Electronic Road Pricing atau ERP untuk mengurai kemacetan di ibu kota.
Namun demikian, masih ada 7 tahapan lagi yang masih harus dipastikan sebelum ERP mulai diterapkan.
Ditemui di kawasan Kembangan, Jakarta Barat pada Kamis pagi,
PJ Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono mengatakan,
Selain harus menyiapkan dan membahas peraturan daerah terkait jalan berbayar ini.
Pemerintah provinsi juga akan menggelar forum diskusi dengan para pakar dan tokoh masyarakat.
Masih di tahapan. Tahapan.
Pak, mekanismenya kayak gimana aja, Pak?
Mekanismenya seperti apa?
Mekanisme kan di Ranperda masih jauh.
Itu pun masih ada FGD, forum diskusi dengan pakar-pakar, tokoh-tokoh.
Kita jalan terus ya. Mas kemarin.
Dalam penerapan ERP, seluruh kendaraan bermotor termasuk kendaraan listrik.
Bakal terkena dampak.
Ini artinya sepeda motor juga tidak akan kebal aturan ini.
Hal ini berbeda ketika motor kebal terhadap aturan ganjil genap.
Nantinya, tarif yang diterapkan kisaran Rp5.000 hingga Rp19.000.
Melihat situasi kemacetan dan jumlah kendaraan.
Penerapan ERP ini pun mendapat pandangan dari warga.
Jadi kekhawatiran ini bisa jadi kejadian apabila sudah diimplementasikan nantinya.
Jalan-jalan yang tidak diterapkan ERP itu malah makin macet.
Takutnya gitu sih, Mbak.
Ini kan regulasinya belum dijelaskan nih gimana sistem pembayarannya.
Apakah pembayarannya itu otomatis atau bagaimana, kan belum sampai sana.
Jadi ya mungkin itu memang efektif.
Tapi ya emang harus didukung sama sarana prasarana yang emang udah disiapkan.
Otomatis mungkin banyak orang dari yang tadinya pakai kendaraan pribadi.
Itu lebih memilih transportasi umum.
Nah, nanti transportasi umumnya bisa makin padat tuh.
Kalau pelayanan di transportasi umum tidak ditingkatkan.
Jadi sebaiknya sih.
Sebelum diterapkan ERP ini, lebih baik tuh transportasi umumnya ditingkatin.
Jangan sampai ada antrian sampai beberapa kali di Transjakarta.
Juga sampai keluar halte antriannya.
Jangan sampai itu makin parah gitu sih, Mbak.
Apabila ERP diterapkan, masyarakat hanya punya dua pilihan.
yaitu menumpang angkutan umum atau tetap menggunakan kendaraan pribadi.
Namun harus membayar lebih saat melintas di sejumlah jalan raya.
Tim Liputan CNN Indonesia.